Gak ada kapok-kapoknya.
Ya Allah, Putri mohon padamu ya Allah.
Tolong jaga Dewa dan Papa.
Mereka sekarang udah jadi bagian Putri.
Putri mohon padamu ya Allah.
Tolong jaga mereka.
Putri mau kalau Dewa dan Papa itu selalu bahagia.
Apa pun yang terjadi ke depannya ya Allah.
Kalau sampai Putri jadi taruhannya.
Mas.
Kamu menikung perusahaannya Om Lemos ya?
Dan mengambil semua tender yang telah dimenangkannya dengan cara-cara kotor.
Caranya itu nggak penting.
Yang penting hasilnya.
Papa nggak pernah ngajarin kamu seperti itu ya.
Bisnis itu harus bersih, Mike.
Bukan dengan cara-cara kotor yang seperti kamu lakukan.
Papa gak usah pikirin itu.
Nanti yang ada kambuh.
Biar aku yang handle.
Udah, Papa serahin aja ke aku.
Papa tinggal terima beres.
Kamu itu ya selalu.
Kambuh lagi kan aku udah bilang.
gak akan lakukan apa apa kan
Gimana sih ini semua orang?
Cuma lo doang sih di sini.
Berisik deh lo.
Lo kalau mau bikin makan atau minum buat sendiri sana.
Ibu tiri kita yang sok berhati malaikat itu di mana?
Bukannya dia yang harusnya ngurusin papa ya?
Gue gak tau.
Setau gue tuh dia ngerjain amal-amal apa gitu sama klub sosialita.
gue gak tau
Ya, ya udahlah.
Yang penting dia nggak kegatelan di luar.
Putri yang kegatelan sama Dewa.
Tapi sekarang gue udah seneng.
Karena sekarang perusahaan papanya Dewa lagi menuju bangkrut.
Ya, pasti dia butuh gue lah.
Mau gak mau, Dewa pasti sama gue.
Lo jangan senang dulu.
lu kan mbak
Aja nunggu lo di sini.
Karena gue tahu lo bakal datang ke rumah.
Lo ngapain sih ke sini?

Kemarin. Gue udah ngasih lo waktu untuk
Berpikir kan? Jadi apa sekarang jawabannya?
Ngeliat bokapnya.
Sakit jatuh. Pokoknya gue gak akan pernah.
Terima niat jahat lo.
Gue gak jahat kok.
Gue cuma punya kekuasaan atas apa yang gue mau lakuin sekarang.
Lo punya kekuasaan untuk menolong bokap lo sendiri.
Kalau lo terima tawaran gue, ada satu keuntungan lagi.
Niat jahat apa lagi sih yang lo pengen lakuin ke Dewa?
Segitu jeleknya ya gue di mata lo.
Sayang, kamu denger ya.
Kalau bokap lo kehilangan segalanya, berarti Dewa juga bakal kehilangan segalanya.
Semua harta yang dia milikin dari kecil itu bakal hilang.
Lo gak mau kan itu terjadi?
Dia bisa jadi gembel.
Put, lo kenapa?
Gak ada kapok-kapoknya gangguin Putri.
Kita mau tunangan.
Put, lo kenapa?
Gak ada kapok-kapoknya gangguin Putri.
Ini gak ada apa-apa kok.
Lagi pula Mike gak salah.
Lu kok malah belain dia?
Mike di sini karena.
put lo kenapa
put lo kenapa
put lo kenapa
pati kita mau pertanyaan
Soalnya.
Kita mau tunangan.
Tolong jangan paksa Dewa.
Untuk bertunangan dengan Mia.
Karena Putri yang akan menggantikan Dewa.
Putri akan bertunangan dengan Mike.
Karena Putri pengen nolongin perusahaan papa.
Supaya perusahaan Papa bisa dibantu dengan keluarga Mike.